Anda tadi menyaksikan bagaimana gambaran yang terjadi pada saat erupsi Gunung Semeru yang terjadi sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat hari ini.
Dan berikut ini kami rangkum bagaimana kepanikan yang terjadi pada saat erupsi berlangsung petang tadi. Berikut informasinya.
Mas Adi, grup DT, hentikan DT-nya, hentikan DT-nya. Sumberwuluh bagian balai desa, depan balai desa tidak kelihatan apa-apa, peteng, nggak kelihatan langit pun tidak kelihatan. Minggir, minggir.
Minggir, sepeda minggir. Minggir. Minggir, waspada minggir.
Info sementara Sumberwuluh, lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara.
Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada.
Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini.
Jam 4 sore seperti malam hari.
Hujan lebat disertai angin.
Mlayu le saiki.